Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan Romahur Muzi meminta Bawaslu teliti untuk memeriksa kasus dugaan mahar.
Untuk partai politik pendukung pasangan calon presiden dan wakil presiden Prabowo dan Sandiaga Uno.
Sesuai dengan aturan pemilu, parpol yang terbukti menerima mahar.
Bisa dibatalkan keikutsertaannya mendukung pasangan calon presiden dan wakilnya.
Soal mahar ini kan seperti, mohon maaf, orang buang angin ya.
Karena di situ memang tidak pernah diketahui siapa yang membuang, tetapi orang bisa merasakan.
Jadi saya kira memang hal-hal yang terkait dengan isu mahar tersebut perlu diteliti lebih jauh dalam proses perjalanan ke depan.
Jangan sampai kemudian ini menjadi hal yang menguap begitu saja, karena ini persoalan serius.
Mengingat salah satu peraturan di dalam Undang-Undang Pemilu.
Adalah seseorang atau sebuah partai politik bisa dibatalkan keikutsertaannya di dalam mendukung seorang pasangan calon.
Apabila dia terbukti mendukung karena adanya imbalan-imbalan yang bersifat material.
Tentu ini merupakan pendidikan politik untuk masyarakat kita dan saya berharap tentu ini tidak menguap begitu saja.
Bawaslu tidak mendapatkan bukti-bukti soal adanya dugaan mahar oleh Sandiaga Uno terkait pencalonan di Pilpres kepada PAN dan PKS.
Andi Arief menilai keputusan ini.
Bukti bahwa Bawaslu malas untuk ungkap kasus ini.
Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan menyambut baik keputusan Bawaslu atas dugaan mahar 1 triliun rupiah.
Kepada PKS dan PAN yang dinyatakan tidak dapat dibuktikan.
Ketua Umum PAN menyatakan sejak lama partai koalisi menganggap hal ini merupakan kabar bohong.
Ya orang hoax aja dibahas itu, itulah kita bahas yang substansi yang produktif.
Ya, jangan yang nggak benar hoax dibahas.
Habis energi, habis waktu. Ya.
Sebagai salah satu saksi, Andi Arief justru menilai Bawaslu malas dalam mengungkap kasus ini.
Sebelumnya, Andi Arief berada di Lampung saat mendapat undangan dari Bawaslu.
Andi menduga Bawaslu tidak serius karena dengan biaya negara yang cukup besar, seharusnya Bawaslu mampu mengirim perwakilan untuk mendapatkan keterangan utuh dari Andi terkait dugaan mahar 1 triliun rupiah oleh Sandi.

Dugaan mahar oleh Sandiaga Uno ini sebelumnya dicuitkan.
Oleh Wakil Sekretaris Jenderal Partai Demokrat Andi Arief.
Namun dalam proses klarifikasi oleh Bawaslu, keterangan Andi Arief tidak dapat didengar karena tidak memenuhi 3 kali pemanggilan oleh Bawaslu.
Dari hasil pemeriksaan, Bawaslu tidak mendapatkan bukti-bukti soal adanya dugaan mahar terkait pencalonan di Pilpres.
Menanggapi tudingan Andi bahwa Bawaslu malas dan tidak serius, Ketua Bawaslu justru menyayangkan ketidakhadiran Andi selama pemanggilan.
Beberapa kali nggak ada respon baik. Saya serahkan pada teman-teman yang nilai. Ini katanya kenapa Bawaslu nggak mengirim apa perwakilan ke Bawaslu Lampung, Pak? Proaktif itu, Pak.

Partai Solidaritas Indonesia meminta Bawaslu lebih transparan.
Karena belum berhasil mendapat keterangan dari Andi.
Sekjen PSI Raja Juli Antoni juga mempertanyakan kinerja Bawaslu.
Yang belum memanggil Sandi sebagai pihak tertuduh untuk memberikan keterangan.
Terkait mahar 1 triliun rupiah kepada PAN dan PKS.
Beberapa waktu yang lalu, Wakil Sekjen Partai Demokrat Andi Arief juga sempat mengungkapkan.
Soal adanya ancaman fisik terhadap dirinya akibat kasus dugaan mahar 500 miliar rupiah.
Dari Sandiaga Uno kepada PKS dan PAN.
Seperti diberitakan cnnindonesia.com, Andi Arief menyebutkan bahwa
Salah satu ketua DPD partai politik di Jakarta.
Jakarta telah mengorder etnis tertentu untuk mengintimidasi dirinya.
Andi Arief mengaku khawatir dengan ancaman fisik yang membayanginya.
Wakil Sekjen Partai Demokrat ini berencana beberapa waktu lalu ya tentunya.
Mengirim utusan untuk mengklarifikasi langsung kepada ketua DPD partai politik itu.
Dan jika dirasa diperlukan, ia akan meminta perlindungan kepada polisi.
Sempat memunculkan polemik terkait isu politik mahar dari
Sandiaga Uno kepada PKS dan PAN, kini dugaan mahar dinyatakan tidak terbukti oleh Bawaslu.
Namun dengan alasan Bawaslu, alasan utamanya Bawaslu tidak bisa memeriksa petinggi Partai Demokrat.
Yang memunculkan isu ini pertama kali, yaitu Andi Arief.
Publik kemudian bertanya-tanya, apakah Partai Demokrat memang serius?
Ingin membongkar kasus dugaan mahar politik yang tentu saja berdampak buruk bagi kualitas demokrasi kita.
Kita akan dengar perspektifnya.
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama Mas Roy Suryo.
Wakil Ketua Umum Partai Demokrat.
Terima kasih Mas Roy sudah hadir.
Kemudian ini masih saya sebutnya alumni atau masih anggota?
Saya nggak tahu.
Bang Ruhut Sitompul, relawan pendukung Jokowi.
Terima kasih, Bang Ruhut.
Jadi sudah alumni apa masih punya KTA, Bang?
Nggak mau dia pecat aku.
Rupanya aset aku.
Jadi masih ragu-ragu Icuk kalau bahasa.
Apa ini ya? Pak SBY kan memang nggak pernah mecat.
Nggak pernah mencar.
Oke, kita nggak akan bicara mengenai.
Sitompul punya KTA Demokrat atau tidak.
Kita akan bicara mengenai dugaan mahar Sandiaga Uno.
Kenapa saya hadirkan Mas Roy, Wakil Ketua Umum Partai Demokrat di sini?
Kami juga berusaha untuk mengundang Andi Arief tentunya.
Namun hingga saat ini kita tidak mendapatkan respon positif dari Andi Arief.
Untuk bisa bergabung bersama kami di dialog kita.
Yang menjadi perhatian adalah kenapa saya undang Mas Roy di sini.
Karena dugaan mahar ini muncul pertama kali dari Andi Arief.
Yang merupakan kader Partai Demokrat.
Dan saya rasa hingga saat ini belum ada petinggi.
Partai Demokrat yang meralat atau menyanggah atau membatalkan isu dari Andi Arief ini.
Bahkan cuitannya Andi Arief hingga saat ini masih terus bergelora gitu ya.
Tapi sebelum saya mau ke Mas Roy, kita dengarkan dulu yuk pengakuan Andi Arief terkait mahar ini.
Mungkin bisa mengingatkan memori Anda terkait hal ini.
Sore itu kita betul-betul terkejut saja dengan keputusan Pak Prabowo.
Jadi Pak Prabowo ini selama hampir 20 hari lebih.
Berkomunikasi dengan Pak SBY yang intens.
Kita sudah membicarakan bagaimana soal kemenangan dan lain sebagainya.
Pak SBY juga berkunjung ke Kertanegara.
Tim kecilnya bekerja.
Nah, tanggal 8 sore itu kita dikejutkan dengan pertemuan di tempat.
Bukan di Kertanegara, di sebuah rumah yang tempat.
Jadi apa namanya sekretariat bersama lah antara Gerindra dengan Partai Demokrat.
Di mana kita hadir setelah.
PKS dan PAN hadir.
Jadi mereka keluar, kita hadir.
Kita pimpinan partai kita yang diutus itu kan memang tim kecilnya adalah.
Sekjen Pak Hinca, kemudian Wakil Ketua Pak Sarif Hasan.
Kemudian Pak Amir Samsudin wakil Majelis Tinggi, jadi resmi.
Bertemu dengan Pak Fadlizon, Pak Dasko, Pak Prasetyo, Pak Fuad Bawazir, Pak
Dan Pak Adiasa Daud sebenarnya kurang satu tuh Pak Adiasa Daud.
Pak Jaksa Daud kemudian meninggalkan ruangan.
Nah, kita bertanya pada waktu itu, Pak Hinca.
Dan Pak Syarif Hasan. Kenapa?
Ya, salah satu alasannya adalah.
Ya, Sandi Uno lah yang sanggup untuk membayar mahar kepada PAN dan PKS masing-masing 500 M.
Oke, itu yang menyampaikan siapa?
Fadli Zon dan Pak Adiasa Daud dan diiakan oleh Pak Fuad Bawazir.
Baik, Bang Andi, ketika Pak Dasko, Bang Fadli Zon,
Mengatakan hanya karena Sandi bisa membayar PKS dan PAN 500 M.
Saat itu Bang Hinca, Pak Syarif bagaimana reaksinya?
Apakah langsung kaget atau seperti apa?
Kenapa harus pakai mahar-mahar?
Harusnya kan cost politik.
Kos politik itu ya nantilah dibicarakan untuk pemenangan itu kan kita tahu juga perlu logistik ya kan.
Untuk kampanye dan sebagainya. Jadi.
Tapi bukan sebagai syarat penaklukan.
Nah, kalau kita melihat itu sebagai syarat penaklukan di mana PKS yang ngotot.
Jadi ditaklukkan dengan mahar.
Lalu dia tadi hanya Sandi.
Oh, oke. Jadi bukan untuk kos kampanye ya, tapi sepertinya seperti untuk syarat penaklukan.
Oke, saya mau konfirmasi lagi ke Mas Roy untuk diberikan kesempatan.
Masih Partai Demokrat masih mengakui dan mengafirmasi pengakuan dari Andi Arief yang tadi kita dengarkan?
Ya, kita juga pernah mengundang yang bersangkutan ya untuk menceritakan bahasanya memang sama persis seperti ini.
Jadi artinya ketika kemudian kita berikan kesempatan kepada Mas Andi Arief ya.
Kalau ditanya media juga memang jawabannya seperti ini.
Yang jelas adalah pengakuan Mas Andi Arief itu kan dicuitkan dalam akun pribadinya.
Twitternya beliau ya, bukan dalam akun @partaidemokrat.
Jadi ketika kemudian ada pertanyaan ke saya misalnya ya.
Atau katakanlah ke Pak Hinca atau ke Pak Amir ya.
Kita hanya bisa menjawab seperti yang disampaikan oleh Mas Andi Arief.
Kalau saya sih memang setuju, andai kata kemarin itu misalnya Bawaslu itu memang serius ya.
Dia sebenarnya tidak ada susahnya untuk misalnya datanglah ke Lampung.
Kan Mas Andi Arief posisinya waktu itu mengaku berada di Lampung.
Meskipun saya dengar ayahnya lagi sakit ya, karena nggak bisa datang ke Jakarta.
Biar datang ke Lampung, diperiksa di Lampung, mungkin sudah akan selesai.
Jadi tidak perlu ada katakanlah yang Bawaslu bilang ini nggak datang.
Mas Andi Arief kemudian bilang Bawaslu nggak serius.
Jadi kita juga ingin agar ini clear, semuanya selesai.
Dan menurut Partai Demokrat belum se-clear yang diharapkan?
Ya, karena memang Mas Andi Arief belum menyampaikan secara langsung ke Bawaslu.
Atau misalnya Bawaslu mencari bukti lain.
Alat bukti yang lain selain misalnya pengakuannya Mas Andi Arief.
Kalau tadi dipelajari dari kalimat itu kan.
Sebenarnya kan ada banyak orang orang yang sudah disebut.
Bisa juga kan?
Dari Partai Demokrat juga ada, dari Partai.
Mungkin kan sebenarnya Bawaslu juga bisa melakukan itu.
Jadi istilah dalam hukumnya nih Bang Ruhut yang lebih tahu ini ya.
Jangan hanya katanya, kalau mungkin dari saya mungkin sudah orang ketiga, orang keempat kan.
Testimonium di auditu ya, jadi hanya diceritakan oleh orang lain.
Lebih baik dari sumbernya langsung atau malah orang orang yang mendengar.
Tapi Anda masih percaya kebenaran dari pengakuan Andi Arief?
Terutama institusi kepartaian Anda.
Terkait dengan ini kan juga saksi-saksinya tidak hanya Bang Andi.
Yang jelas begini, Secara institusi atau secara organisasi. Ada Pak Amir, ada Pak Syarif.
Partai Demokrat masih firm mendukung pasangan Pak Prabowo dan Pak Sandi.
Pengakuan Mas Andi Arief itu makanya disampaikan.
Kalau misalnya dia menyampaikan langsung, ya lebih baik kita dengar bersama.
Kami dalam posisi suara Partai Demokrat itu firm mendukung Pak Prabowo dan Pak Sandiaga Uno.
Tetapi soal apa yang disampaikan oleh Mas Andi Arief.
Menurut saya lebih baik juga ini di clear kan sesegera mungkin.
Mungkin Bawaslu juga bisa mencari cara yang lebih cerdas lagi atau lebih tegas lagi.
Supaya semua orang juga.
Ngomong-ngomong, kenapa Mas Andi Arief tidak mau datang bersikap kooperatif untuk menjelaskan Saya?
Saya tidak dalam posisi bisa menjawab itu ya.
Tapi yang saya tahu.
Partai tidak berusaha mendorong Mas Andi.
karena ini kan bebannya juga ke mastro dan kawan kawan
Sudah, kemarin kita tahu bahwa Mas Andi Arief kebetulan ayahnya lagi sakit.
Dan kita doakan agar segera pulih sedia kala.
Jadi beliau berada di apa, dia berada di Lampung.
Tapi juga kita dengarkan.
Waktu dipanggil itu dia bilang.
Saya berada di Jakarta.
Nah, menurut saya ada baiknya Bawaslu juga kejar gitu loh.
Kalau memang ada seperti itu.
Jadi Anda setuju bahwa Bawaslu sendiri tidak cukup profesional?
Mungkin saya mengatakan bahwa kurang dikit lah.
Tapi menurut saya.
Tapi secara substansi setuju dengan putusan Bawaslu?
Bahwa ini masalah yang tidak perlu diperbesar.
Tidak ada sebenarnya, tidak terbukti.
Hoax semata seperti kata Pak Zulkifli Hasan tadi?
Ya kalau dari saya mungkin ya itulah putusan Bawaslu.
Jadi menurut saya ya.
Kalau saya ingin menghormati institusi Bawaslu.
Ya, mungkin seperti itu.
Banyak hal yang mau saya konfirmasi ke Mas Roy.
Tapi Bang Ruhut juga harus kasih kesempatan.
Tapi Bang Ruhut lebih asik biar lebih panjang jawabnya.
kalau ada yang tidak menjawabnya
Kami akan segera kembali.
kami akan segera kembali
Berikut ini.
Oke, sebelum saya mau tanya Bang Ruhut.
Kita tampilkan dulu yuk.
Bagaimana petikan atau kesimpulan putusan Bawaslu?
Terkait dengan isu dugaan mahar ini.
Biar kita lebih clear.
Sebelum melangkah ke fase yang lebih jauh lagi.
Perdebatan atau perbincangan kita.
Ya, masih dicari-cari rupanya.
Bang Ruhut sudah tidak sabar menunggu.
Oke, di belakang kita nih.
Berikut kesimpulan lengkap dari hasil pemeriksaan Bawaslu.
Bahwa terhadap keterangan pelaporan dan saksi-saksi.
Yang telah diambil keterangannya pada proses klarifikasi.
Para saksi tidak melihat.
Tidak mendengar atau tidak mengalami secara langsung.
Peristiwa yang dilaporkan oleh pelapor.
Melainkan mendengar dari keterangan pihak lain.
Seperti tadi istilah yang diungkapkan Mas Roy.
Sehingga tidak punya kekuatan dalam pembuktian.
Lagi-lagi pembuktian ini ya.
Bahwa terhadap bukti-bukti seperti clipping,
Dan video yang disampaikan oleh pelapor kepada Bawaslu.
Merupakan bukti-bukti yang memerlukan keterangan tambahan.
Yang membenarkan bukti itu.
Sehingga bukti-bukti tersebut patut untuk dikesampingkan.
Kemudian kita bisa baca lagi.
Pokok pelaporan menyatakan.
Diduga telah terjadi pemberian imbalan berupa uang.
Dari Sandiaga kepada PAN dan PKS.
Tidak dapat dibuktikan secara hukum.
Itu kurang lebih petikan dari kesimpulan Bawaslu.
Bang Ruhut, ini gimana Bang Ruhut?
Ini masyarakat kita dihadapi pada satu isu.
Yang menjadi besar.
Kemudian berakhir seperti ini.
Ya kasihan sama Pak Prabowo sama Sandinya.
Kan ini yang lagi ribut ini kan.
Tim sukses partai koalisinya.
Jadi sebenarnya Bawaslu harus jemput bola.
Apa yang dikatakan Andi Arief.
Dia siap diperiksa oleh.
Kalau memang utusan dari Bawaslu pusat nggak bisa.
Kenapa tahapan itu tidak?
Karena sebenarnya datang pun Andi Arief.
Dia bukan eyewitness dalam hukum.
Dia bukan saksi yang merasakan.
Langsung melihat kejadian.
Tapi kan dia sebut.
Ada Amir Samsudin.
Panggil ketiga tokoh ini.
Tapi tidak dipanggil juga.
Ya, karena itu mungkin itu maksud tahapan.
Dengar Andi dulu.
Kenapa Andinya nggak didengar?
Karena yang tiga ini.
Dari segi putusan.
Anda lihat ini masih sangat prematur.
Oh, masih sangat prematur.
Dan juga seperti yang saya katakan.
Menyelesaikan, tidak membuktikan apa-apa sebenarnya.
Ya, yang saya ingin katakan begini, ya.
Semua itu bisa kok dibuktikan.
Jul tadi ya.
Yang ketua umum PAN dan ketua MPR.
Partai kau dibilang terima 500 M lo.
Nggak marah, Jul.
Zulkifli Hasan nggak marah?
Lapor biar terang benderang kasus ini.
Menurut abang kenapa?
Kemudian PAN, PKS yang tertuduh tidak.
Itu, kenapa diam aja?
ya menurut abang kenapa
Ya, dalam kamus percintaan seorang wanita.
Kalau dia diam, artinya iya.
Kalau aku katakan I love you.
Dia diam. Oh, betul dia mencintai.
Kau terima mahar, kau diam.
Betul kau terima.
Itu asumsi dunia.
Partai-partai koalisi pendukung Prabowo Sandi.
Pak SBY suka bilang sama aku begini.
Oh, ini reformasi, demokrasi dikedepankan.
Karena demokrasi dikedepankan.
Rakyat itu cerdas.
Itu kata Pak SBY.
Tiga partai ini pendukung.
Tiga partai ini maksudnya pan?
Partai Demokrat yang kemudian memunculkan isu.
Oke, kita kembali ke Partai Demokrat sebagai sumber apinya ya.
Sebelum ada asap ke mana-mana.
Apa dari analisa abang dari jawaban Mas Roy?
Dari pengakuan Andi Arief, kenapa cuitan itu muncul?
Kenapa pengakuan itu muncul?
Dan kemudian kenapa Anda melihat sikap sikap elit Partai Demokrat?
Yang harusnya membantu mungkin.
Iya, kalau aku lihat.
Tiga nama yang disebut itu.
Waktu kembali ibarat tentara setelah kalah perang.
Ah, telat kita kalah.
Sama Sandi, kan itu aja.
Ya marahlah Andi, Andi itu tokoh 98 loh.
Dia anak yang berani.
Dia juga dulu pernah korban kan?
Dia orang nggak ada takutnya.
Mungkin yang ngancam dia preman.
Memang kalau tentara ada NRP.
Kalau preman nggak ada, mungkin dia rada takut.
Sebenarnya Andi Arief itu pemberani.
Tapi perlu diketahui loh.
Ini belum selesai.
Tiga tadi udah rame kan?
Satu lagi bakal rame nih Gerindra.
Sandi kan udah mundur dari calon wakil dari wakil gubernur.
Ini lagi rebut-rebutan lagi nih.
Oh itu Jaka Sembung Bawa Golok, Bang.
itu kan nyambung
Bukan, nggak kebayang ya.
Mahar belum selesai akan datang lagi.
Cerita yang kedua.
Kan aku tadi kasih nama Pak Prabowo.
Sama Pak Sandi.
Nggak, tapi abang melihat seberapa serius sih koalisi Pak Prabowo Subianto dengan Sandiaga Uno, PKS, PAN, Gerindra, termasuk Partai Demokrat yang menjadi asal api isu ini muncul untuk menyelesaikan.
Karena kita semua setuju dalam hal ini mahar politik itu merusak demokrasi kan.
Iya, jujur aja.
Karena itu kalau saya serius nggak?
Kalian ini semua dukung Prabowo sama Sandi calon presiden, wakil presiden.
Kalau saya lihat nggak serius.
Demokrat udah kelihatan kan.
Main setengah hati kan?
Itu Demokrat.
Dari tadi Roy bela terus Andi Arief.
Kenapa dia nggak diberi sanksi?
Enggak juga kan?
Karena itu aku ingat film Indonesia masa lalu.
Apa yang kau cari, Palupi?
Ya, itu filmnya keren. Nah, kita langsung jawab Mas Roy.
Kenapa nggak di endorse untuk
Kalau dilindungi tidak.
Kita sudah mendorong yang bersangkutan seperti tadi kata Bang Ruhut ya.
Terima kasih tadi beliau membela Pak SBY.
Memang Pak SBY mengajarkan kita untuk kemudian clear berbicara.
Dan memang waktu itu ketika di Lampung saya setuju.
Andai kata misalnya Bawaslu waktu itu jemput bola ke Lampung akan clear.
Tapi memang sikap dari Partai Demokrat begitu.
Misalnya sekarang ada kader.
Ya saya hormati kayak Bang Ruhut dulu berbeda pendapat.
Memang kalau dari Partai Demokrat tidak terus memecat, tidak.
Sebagian juga kemarin misalnya kasus.
Tapi kenapa tidak berusaha dihentikan, Bang?
TGB gitu misalnya ya, Pak Tuan Guru Bajang.
Sampai kemudian Pak Tuan Guru Bajang sendiri kemudian mengajukan pengunduran diri.
Tapi tidak pernah di kita karena kita sangat terbuka, sangat egaliter.
Kenapa tidak dicegah?
Ya karena yang bersangkutan bukan menggunakan akun dari Partai Demokrat resmi.
Jadi artinya dari sikap resmi dari Partai Demokrat.
itu mendukung pak presiden
Itu mendukung Pak Prabowo dan Pak Sandi.
Tapi bukan berarti ungkapan atau isi narasinya itu tidak benar atau tidak disetujui oleh partai, kan?
Atau Pak SBY? Karena mungkin kebenaran yang tahu kan Mas Andi Arief.
Jadi biar sebenarnya Mas Andi Arief, saya setuju Bang Ruhut tadi.
Mas Andi Arief harus kemudian didengar.
Bagaimana caranya Bawaslu ini harus bisa mendengar dari yang bersangkutan gitu.
Mungkin nanti tahapnya dari Mas Andi Arief kemudian dilihat.
Tadi kan kita lihat tadi di VT.
Dia menyebut beberapa nama selain dari Partai Demokrat kan.
Ada beberapa nama dari Partai Gerindra yang ada di situ orang orangnya.
Nah, dari situ bisa.
Tapi menurut saya sangat sangat simple loh.
Bang Donald sebenarnya Bawaslu itu mengundang Andi.
Mas Roy, tapi partai gini, publik kan jadi akhirnya bertanya-tanya.
Oke, Bawaslu itu masalah lain yang kita harus minta pertanggungjawaban untuk meneliti.
Tapi Partai Demokrat kan juga punya pertanggungjawaban politik sebagai.
Kita berikan kesempatan kepada Mas Andi Arief untuk kemudian menjelaskan itu.
Jadi one horse kami kan Pak Amir tadi sudah disebutkan.
Pak Amir pun kalau ditanya juga pasti.
jadi juga banyak yang sama dengan saya
Jadi kita berikan kesempatan kepada Mas Andi Arief untuk menyampaikan itu karena dia yang pertama kali mencuitkan itu.
Bang Ruhut, gimana Anda melihatnya, Bang?
Sudah cukup besarkah, sudah cukup optimalkah langkah-langkah Partai Demokrat kalau memang Mas Roy serius ya?
Untuk melawan mahar politik, melawan hal hal seperti ini yang merusak demokrasi.
Menurut Anda sudah cukup serius, sudah cukup optimal, Bang Ruhut, peran Partai Demokrat untuk bisa membuka kotak Pandora ini?
Saya bisa ngerti lah perasaan Demokrat.
Pak Prabowo sih, kenapa sih Mas Bowo waktu pertemuan dengan Pak SBY nggak ada menyinggung Mas Agus mengenai Wapres.
Tapi Mas Bowo bilang ini yang mereka marah, Mas Bowo.
Wah, kalau saya memang AHY itu pantas untuk jadi wakil presiden.
Janganlah kasih beruang madu kepada Partai Demokrat.
Tahu kan beruang madu?
Nggak sampai-sampai, mendadak nggak ada yang kira, nggak pernah masuk dalam survei, dalam polling.
Ya kaget dong mereka.
Tapi kalau mengenai langkah-langkah Partai Demokrat sendiri untuk membuka kan sama-sama serius katanya.
Ingin melawan mahar politik, ingin melawan politik uang, hal hal seperti itu.
Anda lihat termanifestasi nggak dari langkah langkah, kemudian sikap politik, kebijakan Partai Demokrat sendiri, Bang Romi?
Enggak, kalau Demokrat dia udah melakukan itu.
Tinggal kalau Bawaslu begini kerjanya.
Dengan putusan itu, saya ini orang hukum, pakar hukum.
Kasian, ya nggak final itu putusan.
Aku dengan kejadian ini paling kasihan dengan 08 Mas Bowo.
Begitu juga dengan adikku Sandi.
Ya, aku sedih.
Kasihan sama mereka.
Menyandar pasangan ini.
Yang menjadi pasangannya Bawaslu atau Andi Arief?
Nah, dijawabnya lebih asik.
Kami akan segera kembali.
Tetaplah bersama kami.
Nah, sebelum saya tanya ke Bang Ruhut,
Siapa yang menyandra Prabowo dan Sandi dengan isu ini?
Apakah Andi Arief atau justru Bawaslu-nya?
Tapi sebelum dijawab kita ada materi dulu, Bang Luhut.
Persoalan mahar 500 miliar yang dituduhkan kepada Sandiaga Uno oleh Andi Arief.
Memang tidak jelas rimbanya.
Nah, kubu Jokowi Maruf Amin menilai janggal sikap koalisi Prabowo Sandi yang tenang.
Dan tidak mempermasalahkan tuduhan politik mahar ini.
Sementara kubu Prabowo Sandi enggan menindaklanjuti pengungkapan kasus ini.
Karena menganggap isu ini hanyalah kabar bohong alias hoax semata.
Saya rasa kita transparan ya.
Tidak perlu kita takut.
Kita tidak perlu menyembunyikan hal yang memang yang tidak pernah ada gitu loh.
Jadi kita santai.
Koalisi Prabowo Sandi kooperatif?
Ya kita nggak.
Takut.
Karena memang tidak ada gitu loh.
Jadi terserah kalau mau kubu sebelah mau goreng-goreng sampai angus juga.
Kalau yang ini kan karena hoax ya kami tidak usah ngapain fokus mengurus yang tidak penting.
Gak pengen diselesaikan secara cepat.
Ini urusan yang mulai kan Bang Andi Arief.
Silahkan Bang Andi Arief menyelesaikan yang jelas ini benar benar hoax gitu loh.
Kami tidak ingin mengintervensi teman koalisi kami Partai Demokrat.
Karena sampai sekarang pun juga PAN dan PKS adalah dua.
Partai yang dituduh langsung oleh Andi Arief tidak berbuat apa-apa.
Tidak melaporkan ke polisi.
Kalau saya difitnah, kalau saya disebut atau partai saya atau koalisi kami.
Kami akan langsung melakukan penegakan laporan terhadap polisi.
Nah ini saya kalau lihat PAN sama PKS kayak tenang-tenang aja.
Kayak kalau kita sebut apa, kayak hanya bisa diem.
Jangan-jangan ini benar gitu loh.
Nah, ini yang kami lihat.
Itu selingan ya Bang Ruhut ya.
Tapi kita tidak bicara itu.
Kita bicara siapa yang menyandra Prabowo dengan isu ini.
Ini kan kata Bang Ruhut unfinished business kan belum.
Belum beres nih bang ya.
Andi Arief kah atau Bawaslu kah?
Atau Mas Roy dan kawan-kawan di partai misalnya?
Yang menyandra siapa?
Bawaslu jelas menyandra, dia bisa mentuntaskan.
Tapi juga Prabowo.
Dia kecewa dong AHY nggak jadi calon wapres.
Kan mereka mengharapkan.
Yang tersandra siapa?
Ya Pak Prabowo sama Pak Sandi.
Jadi Bang Andi Arief ini menurut Anda ini pemain liar saja atau memang diminta untuk berperan seperti itu gitu, Bang Ruhut?
Anda ini kan bekas seniornya Bang Andi lah di partai.
Andi bukan pemain tanpa kendali.
Pasti ada kawan-kawan yang lain juga tahu.
Tiga nama yang disebut itu kok nggak pernah ngomong.
Kita oke lah, kita prihatin, kasihan kan.
Dibilanglah Andi bermental tempe di media nih.
Ya di media sama komentar.
Yang tiga itu bela dong ya.
Bela dong kader kalian.
Kalau kader gua ada yang ganggu, marah lu aku.
kasih dulu malu aku
kasih tuh tadi dong walaupun udah walaupun udah pahlawan tuh
Ahy.
Jadi Anda lihat ini bukan pemain liar, bukan pemain.
Enggak lah, enggak.
Mas Ray betul itu. Jadi Andi Arief kalau kata Bang Ruhut bukan main sendiri.
Mungkin yang lebih mengenal pribadi, yang kenal lebih lama Bang Ruhut ya. Gitu.
Tapi yang jelas kalau dari kami setelah itu kan kita juga rapat di dalam secara kepartean.
Makanya juga bilang, oke kalau memang ada case ini, silahkan ini dibuka seluas luasnya.
Pak SBY juga menyampaikan dibuka seterang terangnya.
Tapi bukan mendorong seperti kata Bang Ruhut tadi, mendorong Andi Arief untuk terus berbicara, untuk terus mengeluarkan kontroversi.
Enggak, artinya Mas Andi Arief didorong untuk misalnya kalau ada pertanyaan silahkan sampaikan kepada publik.
Tetapi memang ya kami kami yang misalnya mendengar dari layer kedua, layer ketiga, ya tentu kami tidak boleh berandai-andai katanya ini, katanya ini, katanya ini gitu.
Jadi saya juga waktu itu juga dengar kalau nggak salah Mas Andi Arief ketika di live by phone juga mengatakan.
Kalau misalnya Bawaslu serius misalnya, kan bisa saja dengan by phone atau video conference.
Banyak cara ya.
Banyak cara sebenarnya yang bisa dilakukan oleh Bawaslu.
Jadi ya mungkin lebih baik kalau ini saya setuju itu dituntaskan, itu kata Bang Ruhut tadi, dengan segala cara.
Anda nggak takut apa yang terjadi saat ini menyandra orang yang Anda dukung di Pilpres?
Oh iya, makanya itu kita dukung.
Makanya kita dukung supaya ini segera.
Dengan cara Bawaslu segera mentuntaskan ini.
Tapi di internal koalisi sendiri sempat agak bete gak sih Mas Roy kepada Partai Demokrat? Ini kan.
Ada protes Kalau soal itu enggak, nyatanya.
Nyatanya tetap kita tetap solid, tetap kemudian melakukan komunikasi internal.
Tetapi artinya memang ada misalnya hal yang harus dituntaskan oleh Bawaslu, segera tuntaskan supaya ini tidak kemudian menjadi pertanyaan.
Kalau memang Bawaslu akhirnya menyampaikan kepada publik ya, kami hanya bisa sekian.
Kalau kita juga bilang kan, ya kita harus hormati itu.
Meskipun misalnya ada keputusan yang lain dari Bawaslu misalnya soal caleg yang apa napi ya gitu.
Itu ada yang men-challenge juga.
Itu kan dinamika yang ada gitu.
Jadi dalam hal ini sekali lagi sikap dari Partai Demokrat adalah firm.
Kita tetap mendukung pasangan Pak Prabowo dan Pak Sandi.
Tapi dalam kasus ini silahkan ini diselesaikan dan jangan kemudian marwah dari Bawaslu kemudian menjadi dipertanyakan.
Saya setuju pendapatnya Bang Ruhut tadi ya gitu.
Memang Mas Andi Arief ya kasihan juga dia untuk kemudian kalau dia tidak bisa didengar keterangannya oleh Bawaslu.
Apakah cuitan-cuitan yang tentu saja ini kan Bang Andi kan tidak menghentikan cuitannya, jadi masih tetap kontroversi.
Mas Roy, boleh kita lihat tuh beberapa cuitan Bang Andi Arief terkait dengan hal ini terakhir-terakhir meskipun sudah polemik.
Ya, masih tetap mencuit rupanya.
Bisa ditampilkan di layar?
Ya, pagi ini saya di Jakarta. Pagi ini saya sampai di Jakarta.
Komentar saya Bawaslu pemalas dan nggak serius ini beberapa hari lalu, Mas Roy ya.
Tanggal 30 Agustus. Artinya kan ini jelas sebenarnya.
Kalau Bawaslu melihat ini, kan sebenarnya kalau di Jakarta kan bisa kemudian di call, di.
Malas, utus saja komisionernya dua atau tiga orang ke Lampung. Oke.
Menurut Anda komentar-komentar Partai Demokrat tidak berusaha menghentikan Bang Andi Arief?
Justru ini, justru karena Mas Andi Arief itu menyampaikan secara terbuka, ayo Bawaslu silahkan periksa.
Kita pikir Mas Andi Arief sudah dalam track yang benar. Artinya sudah kita minta dia menjelaskan kepada Bawaslu.
Dan artinya ini menurut saya respon dari Bawaslu nya yang kurang.
Karena memang apa ya, Mas Andi Arief sudah menjelaskan.
Kan kita tidak dalam posisi juga misalnya terus harus mengejar Bawaslu kan gitu.
Jadi Mas Andi sudah menawarkan seperti ini, menurut saya go on.
Kan abang tadi katakan masih cukup panjang nih bang perjalanan, masih jauh Belanda ini.
Apa yang Anda lihat akan terjadi di internal koalisi?
Apa yang akan Anda lihat terkait dengan manuver manuver Andi Arief?
Dan mungkin Partai Demokrat terkait dengan isu yang
Mungkin saja pasti akan terus digoreng sama Bang Ruhut dan teman-teman juga nih misalnya.
Seperti kata Andre tadi ya, bukan kata saya.
Ya, jadi yang saya lihat betul.
Apa yang dikatakan, saya beberapa hari yang lalu baca statement daripada Sekjen Partai Demokrat.
Wartawan kita kan hebat-hebat di era reformasi ini.
Pak Hinca, ini kayaknya Partai Demokrat setengah hati nih mendukung Pak Prabowo dan Pak Sandi.
Wah, Inca juga sebagai sekjen.
Memang pilpres sama pileg ini bersamaan.
Ya, nah, kalau bersamaan gimana?
Oh iya, kami fokus dong untuk DPR dulu.
Karena kalau presiden juga menang, kalau DPR kami nggak dapat kan kami gimana katanya.
Dari ucapan itu, itulah salah satu.
setengah hati maksudnya
setengah hati itu

Serangan-serangan atau mungkin bukan serangan, cuitan-cuitan kontroversi ini masih akan.
Terus berlanjut menurut abang?
Kalau saya katakan iya karena begini, nah ini saya ingin menambahkan saja ya.
Ada mungkin rasa saya kalau saya salah sama Partai Demokrat ya ini mohon maaf.
Agus sekarang aja sudah digadang-gadang untuk wapres, bahkan presiden.
Jadi kalau saya katakan setengah hati seperti yang ditanyakan sahabat wartawan, bisa jadi.
Kalau saya jujur aja yang menang nanti pasangan kami.
Pak Jokowi, Pak Kiai ya.
Tapi oke lah. Ya. Itu bisa.
Itu hanya berdampak kepada Pak Prabowo dan Pak Sandi secara elektoral dan juga image.
Jadi tahunya yang menang Pak Prabowo dengan Sandi.
Agus kan kepaksa nunggu lagi.
Karena ingat loh.
Pak Prabowo kalau dia menang dia dua periode, 2024 dia masih maju.
Kalau dia nggak maju, masih ada Sandi.
Kasihan sama Agus.
Jadi kalau saya lihat, kayaknya kalau dibelah hati Partai Demokrat, partai yang pernah membesarkan aku.
Paling dalam ya.
Kalau ditanya kepada hati mereka.
Bahkan saya ini 10 tahun loh, saya ikon partai.
Di bawah udah tanya semua.
Bang, beberapa toko itu udah pada keluar loh, Bang.
Tapi sebelum mereka, Bang.
Kami juga di bawah.
Abang udah duluan kok dari 2000.
Jadi kalau aku lihat ada juga mungkin rasa Partai Demokrat hatinya ini.
Ya Pak Prabowo Sandi kalah aja.
Jadi makanya akan ada terus sih seperti ini.
Karena kalau Pak Prabowo, Pak Sandi kalah.
Yang namanya Pak Jokowi, kan dia memang udah dua periode.
Mari kita yang muda-muda kalian.
Aku dengan Roy udah jompo.
Benar Mas Roy, setengah hati.
Kayaknya Anda lihat akan selesai nggak?
Enggak, itu pendapatnya Bang Ruhut, kita hormati.
Tapi kalau kami dari dalam kita firm mendukung. Mendukung ya.
Saya tidak dalam posisi untuk menolak ya pendapat itu.
Ini akan berpengaruh kepada positioning partai nggak?
Elektoral partai, kemudian image partai kepada publik terkait mahar.
Karena juga tadi yang disampaikan benar.
Memang kita fokus karena pileg dan pilpres ini bersamaan.
Kita kan harus mensukseskan keduanya.
Jadi keduanya itu memang harus ya pileg juga harus sukses.
Jangan sampai kemudian ini tertinggal.
Soal misalnya efeknya kepada partai atau tidak, ya itu tergantung kita di lapangan.
Tapi kan hidup ini pilihan, Pak Roy.
Kalau harus memilih legislatif dan pemilihan presiden, milih yang mana?
Ya, semuanya mungkin ada 50-50 atau 55 and 45.
iya lah betul
Iya dong, ya, iyalah betul. Ini moderator yang mengarahkan namanya. Oke.
Saya lebih baik jujur kalau ditanya.
Jujur, Roy ini orang jujur. Apa jujur?
Ke legislatif dong.
Tapi yang harus jujur juga saya mau tanya terakhir ini.
Tegas saja, ya atau tidak.
Kan tadi dikatakan oleh Pak Zulkifli Hasan, tadi Andre Rosiade, bahwa isu mahar ini adalah hoax, berita bohong.
Betul atau tidak hoax?
Yang bisa menjawab hoax atau tidak hanya Andi Arief setelah ketemu Bawaslu.
Saya lebih baik kalau mengatakan ini sama seperti katanya-katanya.
lebih baik pak waslu harus ketemu mas andi arief
Jawaban aman seorang politisi.
Loh, enggak, memang begitu.
Oke, kita akan lihat ke mana ini arah angin menuju.
Apakah akan berdampak lagi menggulingkan, apa, menabrak-nabrak anginnya, layarnya menabrak-nabrak yang lain, atau akan berhenti karam di sini saja?
Terima kasih Mas Roy, terima kasih.
terima kasih terima kasih
Perbincangannya. Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini, tetap di layar Pemilu Terpercaya.